Karena siapa sih?
Karena Allah, Bang.
Gini cup, mumpung orang kagak ada.
Lu kudu jawab pertanyaan gua dari hati.
Kalau enggak lu gue gulung.
Andai kata gua kagak teriak-teriak di pasar.
Saya males belanja di sini, Mbak.
Jangan-jangan semua barang di sini kadaluarsa.
Kok bisa kecolongan gini sih?
Ini semua pasti gara-gara gak ada Sofia nih.
Oh iya, kamu tahu rumahnya Sofia di mana?
Soalnya saya teleponnya nggak aktif-aktif.
Tahu kok, Pak.
Hasil puisi islaminya?
Bang, yang kemarin juga nggak apa-apa, Bang.
Biar Kak Fatin tahu abang tuh rindu.
Rindu juga bisa apa, Cil?
Yang penting itu usaha, Bang.
Speaknya harus lancar ya.
Iya bener, Bang.
Asal kamu tahu ya.
Orang tua Fatin itu pemilik pesantren.
Lah saya.
Ya nggak masalah, Bang.
Yang penting intinya usaha dulu.
Bener, Bang, usaha.
Jangan mundur, jangan kendor.
Maju terus, ya nggak?
Ngejalaninnya yang susah.
Mana, Bang?
Di miskol aja, Bang.
Jangan dicari, Bang.
Gue mau nanya sama lu, Cup.
Lu tadi nongging-nongging, lu takbir, lu sujud, lu ruku. Karena siapa sih? Karena Allah.
Nanya lu ya, lu kudu jawab pertanyaan gua dari hati. Kalau enggak lu gua gulung. Iya. Paham lu?
Andai kata gua kagak teriak-teriak di pasar nih, nyuruh orang pada sholat tepat.
Pada waktunya, "Cup, lu nggak sholat, gua gulung lu." Misal gue begitu, andai kata gua nggak.
Begitu, lu bakal masih sholat tepat waktunya nggak? Gue nanya lo.
Kalau gue lihat muka lu, berarti lu Cup dan temen-temen di Pasar Genjing sholat gara-gara si.
Apoy. Iya begitu. Udah bilang iya aja sih, takut banget sama gua lo. Nggak bakal gua gulung.
Terus Cup, lu kasih solusi sama gue. Andaikan gue gak gulung-gulung orang,
Terus gimana caranya orang supaya tepat waktu sholat? Kan jurus gue cuma gulung.
Doang, Cup. Tega lu sama gue. Lu jangan gak gini aja. Apa solusi lu?
Kasih jawaban apa, Cup?
Jangan duduk aja, Cuk.
Cup, cup, gue lagi jinak kok.
Pusing gua, Cup.
Udah lu slow aja, gua lagi jinak gak bakal gua gulung lu.
Boy, jangan sedih.
Jangan sedih, Poy.
Masih ada solusi yang lain ketimbang digulung.
Beneran nih anak.
Jam berapa ini udah siang?
Wah, pasti nggak sholat nih anak nih.
Udah siang ini.
Pasti nggak sholat subuh nih.
Maaf bang, ketiduran tadi malam gadang.
Eh, gimana hidup kamu baik kalau kamu gak sholat? Sholat itu yang agama.
Iya, cepetan, cepetan, cepetan.
Situnya udah bener belum?
Minta orang lain soleh.
Sendirinya belum soleh.
Gimana tuh ya?
QS Quran Surat As-Saff ayat 2 sampai 3.
Apa ini teh?
Tentang apa ini tuh ya?
Browsing heula nih mah.
Hai orang-orang yang beriman.
Mengapa kamu mengatakan apa yang tidak kamu perbuat?
Amat besar kebencian di sisi Allah bahwa kamu mengatakan apa-apa yang tidak kamu kerjakan.

Pasti bener nih rumahnya nih.
Sampai nggak masuk-masuk.
Yaelah Sofia.
Gue ini nanya baik baik.
Saya berhenti kerja.
Eh, tugas lu tuh masih banyak di sana.
Tanggung jawab dikit dong jadi orang.
emangnya bapak kira saya nggak tanggung jawab
Sama kerjaan saya.
Oh iya, kemarin.
Pabrik sirup udah transfer.
Dan terima kasih.
Lo ngambek ya sama gue ya?
Itu tiga kata sakti, Pak.
Dalam hadis aja ada.
Pokoknya gua tunggu di Amanah Mart.
Anak-anak juga lagi nunggu.